Akhiri hari Anda dengan rangkuman peristiwa yang terjadi sepanjang hari.
Seputar politik, ekonomi, sosial, hingga hiburan disertai laporan langsung dari dalam dan luar negeri.
Pastikan Anda tidak melewatkan CNN Indonesia Tonight.